Kamu tuh apa-apaan sih?
Pa, aku udah tahu hubungan Papa sama Lady.
Kamu udah tahu?
Aku udah tahu semuanya.
Papa jangan nikah sama Lady.
Lady ini perempuan gak baik untuk papa.
Raja, jangan dikejar.
Mama curiga tadi itu emang sebenarnya.
Dia itu niat gak baik sama Arshila.
Pasti ada yang disembunyiin.
Tapi aku ngerasa bersalah sama Tante Andis.
Aku pikir dia mau macam-macam sama Arshila.
Dia cuma mau kasih mainan.
Kalau nggak Putri nanti malu sama aku.
Bagus juga kalau Andis tinggal di sini.
bisa deket sama clara
bisa deket sama clara
Gimana?
Dan nanti pada saatnya.
Aku bisa kasih tahu soal rahasia kelahiran Clara ke Andis dan Citra.
Ma.

Kasih dia kesempatan.
Kamu tuh sejak kapan kasihan sama Andis, Mas?
Dia itu sudah pernah menghancurkan keluarga kita.
Bahaya dia itu.
Saya nggak suka dia tinggal di sini.
Nggak setuju saya.
Ayo Raja, kejar aku.
Biarin tante pergi.
Saya udah nuduh tante yang enggak-enggak.
Ini cuma salah paham, Tante.
Ayo masuk lagi ke dalam rumah.
Dan keluarga kamu.
Setelah apa yang telah Tante lakukan.
Terhadap kalian semua.
Kalau kalian tidak percaya sama tante.
Tante harus menerima semua.
Akibat dari kejahatan tante.
Biarkan Tante pergi.
Tante, saya benar-benar minta maaf.
Saya mohon tante jangan pergi.
Kalau tante pergi dan memutuskan tinggal di jalanan.
Saya mohon jangan pergi.
Tante gak akan pergi.
Tante benar-benar menyesal.
Iya, yaudah kita sekarang masuk ke dalam, Tante.
iya jangan lupa
Ini pasti dengan Mbak Lady ya?
Perkenalkan, saya wakil event organizer.
Yang akan mengurus pernikahan Mbak Lady dan Pak Lemos.
Kenapa kacau gini sih?
Gimana aku bisa nyari foto aku yang ada di komputernya Om Lemos ya? Aku harus cari akal.
Buat ngusir orang EO ini dari sini.
Bukannya Om Lemos tadi bilang Dewa lagi pergi ya?
Kok dia ada di rumah?
Aduh, aku nggak mau Dewa sampai tahu.
Kalau aku lagi ngurusin persiapan pernikahan sama papahnya.
Kenalin, ini teman aku dari Singapura.
Ya kebetulan dia lagi main ke Jakarta.
Makanya daripada bosen di rumah.
Aku ajak aja dia ke sini.
Dia ini bukan temen lu dari Singapura kan?
Yang akan mengurus pernikahan Mbak Lady dan Pak Lemos.
Dewa, ini nggak seperti yang kamu pikirin.
Lebih baik Mas pergi dulu.
Saya mau ngomong sebentar sama Lady.
Kalau begitu saya permisi pulang.
Untuk schedule selanjutnya, Mbak Lady bisa hubungi saya.
Kamu jangan salah paham.
Gue gak salah paham kok.
Itu kan foto-foto yang mau aku cari.
Kenapa malah Dewa yang nemuin foto-foto itu?
ternyata lu pacar bokat gue

ternyata lu pacar bokat gue

Selama ini deketin gue.
Seolah-olah lo punya masalah banyak.
Dan gue anggap lo sebagai sahabat gue.
Ternyata lo pacarnya bokap gue.
Abah dengerin dulu.
Aku sama Om Lemos tuh cuma main-main.
Apalagi waktu itu.
Aku belum kenal sama kamu.
Kalau sekarang aku sadar.
Apa sih?
Apa yang lo bilang barusan?
Cewek yang memainkan cinta itu.
Cewek gak baik.
Dan sekarang gue minta sama lo.
Lo keluar dari sini.
Jauhin kehidupan gue sama bokap gue.
Dara, kamu harus percaya sama
Aku.
Simpen kata-kata itu buat orang lain.
Aku gak mau.
Lu keluar, keluar. Enggak, aku gak mau.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Oke, saya tadi keluar segala ngapain?
aku udah tahu hubungan papa sama lady
Kamu udah tahu?
Aku udah tahu semuanya.
Papa jangan nikah sama Lady.
Lady ini perempuan gak baik untuk papa.
Aku juga gak mau nikah sama Om Lemos.
Jadi tanggung jawab Papa.
Aku gak mau.
Kamu harus tetap menikah sama Om.
Karena hubungan kita terlalu jauh.
Saya kecewa sama kalian berdua.
Lepasin aku, Om.
lady dengerin ya
Jadi dengerin ya, biar gimana pun juga.
Kamu tetap nikah sama Om.
Kamu gak bisa ngempetin gitu aja.
Undang udah kesebar.
Tapi aku gak mau nikah sama Om Lemos.
Kenapa aku baru sadar sekarang ya?
Kalau aku tuh sukanya sama Dewa.
Bukan sama Om Lemos.
Enggak, Putri, perut aku mual banget, aku gak bisa makan.
Sebenarnya aku sih, aku tuh nggak mau maksa kamu makan, Clara.
Tapi kamu harus ingat kandungan kamu.
Kalau misalkan kandungan kamu kenapa-napa gimana?